Gini loh Kak, tadi aku ke sekolah nyariin Kak Roman.
Eh, katanya Kak Roman nggak masuk ya karena sakit.
Oh iya, tapi sekarang udah better kok, udah baikan.
Itu barusan suara siapa ya?
Oh, itu Mbak Wulan.
Iya, Mbak Wulan.
Iya, sebentar, sebentar, sebentar.
Alhamdulillah bisa menghirup udara bebas.
Bang Hadi makasih ya.
Sisi bersyukur banget.
Alhamdulillah berkat Bang Hadi.
Sisi sama Ibob tuh gak terkunci seharian di dalam.
Oh, gitu toh.
Yaudah sana pulang.
Mang Adi mau ngecek ruangan dulu ya.
Makasih ya, Mas.
Aduh, nih kayaknya.
Sumpah gara-gara ada kita di dalam deh.
Sama-sama gede gini.
Ngaca aja.
Ambil dulu boleh.
Pokoknya kejadian ini.
Jangan sampai ada yang tahu.
Cuma kita berdua sama Tuhan yang tahu.
Tenang aja Ibob.
Bibir Sisi terkunci dengan rapat.
Eh, bentar.
Kita pulangnya jauh-jauhan.
Ibob jalan duluan.
5 menit kemudian baru Sisi ikut.
Biar gak ada yang lihat.
Menghindari fitnah juga tuh.
Ibu duluan ya.
Yah, kita gagal lagi.
Tahu payah nih si Bob nih cemen ah.
Ini ngapain dua-duaan di sini?
Mau Mang Hadi kunciin ya?
Bentar lagi pulang kok.
Ya udah pulang sekarang.

bagus bagus ya mas

ini sama apa ya
Kliennya juga begitu. Mari coba.
Bagus sekali.
Sampai hari ini aku belum berani cerita ke Mas Gunawan.
Kalau aku akan menikah dengan Mas Andika.
Karena kalau dia tahu, dia pasti akan marah besar.
Kalau cinta sungguh mencinta, dia tidak meminta.
Kalau cinta sungguh berharga, dia tidak memaksa.
Senyumanmu adalah harapanku.
Bahagiamu adalah segalaku.
Meskipun senyuman dan bahagiamu tanpa aku.
Gimana kebaya aku? Bagus gak?
Pas sekali buat kamu.
Tiana, itu telepon kamu dari tadi bunyi terus.
Kayaknya yang nelfon orangnya sama.
Terus kenapa kamu gak angkat aja teleponnya?
Aku tidak angkat karena aku merasa nggak pantas.
Kecuali aku sudah menjadi suami kamu.
Aku tahu apa yang harus aku lakukan.
Tuh, sudah angkat saja.
Kasihan, mungkin penting.
Halo, Tiana, kamu ke mana aja? Kenapa teleponku nggak diangkat juga?
Mas, sudah berapa kali saya bilang.
Kalau saya itu tidak tertarik dengan investasi yang Mas tawarkan.
Orang gak mau kok dipaksa sih.
Ini loh Mas, orang dari bank nelfonin terus nawarin investasi.
Sudah, lupakan. Lihat kamu ini, cantik sekali.
Fandi dan Mbak Ulfa.
Makanya dia nggak bisa angkat telepon aku.
Percuma aja aku ke rumah dia.
Keadaannya Roman gimana ya?
Apa udah sembuh?
Atau malah tambah sakit?
gue ada ini
Ada apa, Non? Mau dibikinin susu anget? Enggak. Aku mau minta bantuan lagi sama Mbak. Bantuan lagi sih? Iya, Non, bentar. Ayo. Iya.
Gue harus tetap siaran nih. Kalau enggak, takut dipecat gue.
Halo. Halo Kak Roman. Ini gue yang waktu itu pesen puisi. Masih inget gak? Iya, masih.
Ingat kok nomor lu masih gue save, kenapa? Gini loh Kak, tadi aku ke sekolah nyariin.
Kak Roman, gue mau pesen puisi lagi. Eh, katanya Kak Roman nggak masuk ya karena sakit. Oh.
Tapi sekarang udah better kok, udah baikan. Alhamdulillah. Itu barusan suara.
Siapa ya? Oh, itu Mbak Wulan. Mbak Wulan? Iya, Mbak Wulan, pembantu gue.
Oke. Oh ya, jadi sebenarnya nama lo siapa sih? Nama gue.
Oh, nama gue Lia. Oh, Lia. Yaudah deh Kak, kalau gitu nanti aja gue pesan puisinya ya. Biar.
Nunggu lo benar-benar sehat aja. Oh ya udah nggak apa-apa. Ya, dah Kak Rom.
Gak ada yang lain selain pembantu. Maaf, Non.
langsung anon dibalik belakang ya ya
Pokoknya semuanya harus kelar sebelum acara Suara Hati dimulai. Beres. Tenang.
Muka lo kenapa? Ditekuk-tekuk begitu. Capek.
Ngapain juga lo ngejar-ngejar orang yang gak mau sama lo?
Maksud lo apa nyerah, ha?
Jadi lo pengen ngerebut Roman dari gue?
Udah deh Susan, gue tuh gak bego kali.
Gue tau kok, pas gue pergi lo jalan kan sama Roman?
Ya jalan-jalan aja, emangnya kenapa? Jalan sebagai temen kek?
Tapi kan Roman itu.
Udah dong, udah, kenapa jadi berantem begini sih?
Nih, kesayangan gue udah mau mulai.